Pemetaan yang dilakukan oleh BMKG nanti akan memberi roadmap kepada masyarakat yang berada di alur gempa itu. Ketika mereka membangun rumah harus ada sisi-sisi teknis yang harus dipertimbangkan. Karena ini pertama. Jadi nanti pemerintah daerah, ya kan, melalui pemerintah pusat sampai pemerintah daerah, ya, melalui pemetaan yang dilakukan oleh BMKG.
Nanti akan memberi roadmap kepada masyarakat yang berada di alur gempa itu.
Ketika mereka membangun rumah harus ada sisi-sisi teknis yang harus dipertimbangkan. Karena ini pertaruhannya ya.